Well, terus gimana caranya tetap eksis dengan konten positif di tengah gempuran berbagai macam konten lainnya yang mungkin tujuannya hanya untuk meraih views aja gitu.
Nah, bergabung bersama kami ada Ando Fidel Lopez dan juga Jovialda Lopez dari Skinny Indonesian 24.
Saya sapa dulu, hai semuanya.
Sehat semua ya?
Aku ke Skinny dulu, mungkin teman-teman bisa jawab nih nanti gantian ya.
Mungkin kalau ngebahas soal Creator for Change, Jovi dan Andovi di sini berfokus dalam cyberbullying gitu.
Apakah tema ini ditentukan oleh tim YouTube atau kalian dibebaskan untuk menentukan fokus apa yang paling dekat dengan kehidupan kalian sebagai creators?
Mungkin Jovi bisa jawab dulu.
Oh ya, jadi kalau dari tema emang ada empat tema besar yang YouTube kasih ke kita untuk kita pilih.
Dan kita pilih hate speech slash cyberbullying untuk menjadi tema yang paling dekat sama kita gitu.
Jadi masalah isu yang diangkat itu benar dari kita, cuma tentang apa Google dan YouTube tuh ngasih arahannya ke arah mana gitu.
Oke, ini berapa lama kalian memproduksi ini? Kan juga ketemu dengan Mas Menteri ya, Nadiem Makarim. Boleh Andovi jawab.
Ya, kita udah produksi ini.
Lumayan ya, maksudnya 3 bulan sebelum masa pandemi kita udah mulai produksi.
Kita udah workshop untuk mikirin script, untuk mikirin arah direction videonya.
Dan kita benar-benar syuting sama Menteri Mas Nadiem itu benar-benar kayak seminggu 2 minggu sebelum PSBB, sebelum.
Sebelum karantina mulai.
Jadi benar-benar kita syuting, abis itu seminggu kemudian langsung PSBB.
Kak Jo, kalau abis ngobrol sama Mas Menteri Nadiem, kan kalian katanya punya inisiatif nih.
Mau bikin kurikulum untuk mengatasi cyberbullying, tapi sayangnya nggak keterima gitu ya.
Karena ternyata prosesnya ribet banget buat bikin kurikulum.
Tapi apa kira-kira yang tepat untuk mengatasi cyberbullying dari Mas Menteri?
Ya, solusi yang dia berikan dan sebenarnya gue sama Andovi dari dulu udah coba untuk buat penonton YouTube Indonesia lebih sadar itu critical thinking sih.
Emang kalau kita semua bisa berpikir kritis, kita jadi jauh lebih peka terhadap apa yang benar, apa yang salah.
Dan juga kepada terhadap etika terhadap.
Sama manusia sih.
Oke, critical thinking ya yang paling jadi dasar untuk sebetulnya bisa meredam cyberbullying di sosial media.
Mbak Feli, aku ke Mbak Feli sekarang dari Google Indonesia.
Kenapa Skinny 24, Skinny Indonesian 24 yang kemudian dipilih jadi salah satu ambasadornya?
Konten apa yang Mbak Feli lihat dan juga teman teman dari Google, apakah memang cocok nih untuk jadi ikon perubahan sosial di YouTube?
Sebenarnya kalau kita.
Ditanya kenapa skinny.
Kayak semua orang di Indonesia kayak tahu ya kalau Skinny Indonesian ini udah lama banget sebagai YouTube creator.
Dari tahun 2011 kan ya kalau nggak salah.
Dan kalau kita lihat sih memang Skinny Indonesian ini salah satu kreator yang cukup konsisten.
Konsisten dalam idealismenya mereka, dengan prinsipnya mereka, dan juga pesan yang ingin mereka bawa gitu, Mbak.
Jadi makanya kenapa kita lihat Skinindonesia adalah salah satu pilihan yang tepat nih untuk menjadi salah.
dari empat ambasador
Dari empat ambasador Creators for Change di kelas atau di bagian dari 2020 gitu.
Oke, Skinny Indonesian 24 dari 2011, lama banget tuh ya.
Nah, mungkin Kak Jo bisa jelasin contoh cyberbullying yang paling sering kalian terima tuh kayak apa sih bentuknya, terus ngeresponnya gimana?
Ya paling sering kali kayak seperti mungkin fisik atau isi konten video jelek.
Padahal jelas-jelas dia belum nonton full, tapi udah ngatain bahwa video jelek.
Ya, hal-hal standar seperti itu sih.
Cuma emang yang paling kena adalah ketika adik saya si Andovi upload tentang papa kita kan meninggal tahun lalu.
Adik saya upload tentang itu, terus ada yang komentar yang seperti di video.
Nah, itu yang paling efek ke dia.
Kalian ngerespon itu nggak sih? Mungkin Andovi bisa bantu jelasin.
Justru pas, jadi pas saya baca komen itu kan di Instagram kan.
Saya baca waktu itu dan ketika saya baca, saya sama sekali nggak respon.
Tapi saya itu benar-benar kena.
Padahal saya udah 8 tahun di YouTube, saya udah dengar semua caci makian yang bisa saya dengar terhadap diri saya.
Tapi ketika justru itu bukan menghina saya, tapi menghina papa saya yang baru meninggal.
Itu benar-benar itu justru yang baru sangat kena.
Terus saya mikir, saya tuh kebetulan orangnya bener-bener kayak, saya tuh justru orangnya paling kuat masalah kayak ginian.
Paling nggak peduli komen-komen terserah.
Lu mau ngatain gue apa pun, ya udahlah, hidup hidup lu.
Tapi kalau gua aja bisa kena, gimana banyaknya ratusan ribuan orang lain yang mungkin tidak sekuat saya dalam menangani komen.
Dan bagaimana mereka menganggap hal tersebut.
Mbak Feli, kita berbicara soal cyberbullying yang mungkin juga aku masih sering lihat belakangan di tengah pandemi.
Banyak banget yang bikin konten untuk memberikan informasi tapi ternyata bertabrakan gitu dengan opini masyarakat yang akhirnya menimbulkan cyberbullying.
Tapi kalau dari YouTube sendiri gimana sih meminimalisir adanya hate speech, kemudian cyberbullying di konten maupun di komentar?
Betul, saya rasa pedoman komunitas atau community guidelines dari YouTube sendiri sudah cukup secara tegas dan jelas ya Mbak ya, menjabarkan kira-kira perilaku apa sih yang diterima di YouTube gitu kan.
Dan juga di situ kita very clear atau sangatlah jelas menggarisbawahi kira-kira sanksi apa.
Perilaku yang dimaksud sebagai hate speech itu apa, sebagai cyberbullying itu apa, kita jabarkan gitu kan.
Dan sanksinya pun kita beri kejelasan fase-fasenya. Jadi nggak sembarangan kita langsung take down gitu kan.
Tapi kita kasih teguran satu, teguran dua, teguran tiga, dan kalaupun sudah melewati tiga teguran ini nih, baru kita akan berikan sanksi yang cukup lebih tegas lagi untuk channelnya gitu kan.
Dan itu salah satu dari kejelasan dan ketegasan kami akan.
yang sudah dijabarkan di pedoman komunitas.
Tapi kami juga ngerti gitu kan, guidance atau panduan adalah satu hal.
Tapi kita juga harus membantu dukung masyarakat, memberikan edukasi, memberikan sosialisasi.
Contoh-contoh asli di masyarakat tuh yang ada tuh seperti apa, di komunitas YouTube tuh seperti apa.
Nah, makanya kenapa salah satu upaya yang kita lakukan adalah lewat Creators for Change ini.
Jadi kita pengen mempromosikan atau mengamplifikasi atau menggaungkan lebih lagi suara-suara kreator-kreator yang kami rasa.
Selalu konsisten, selalu mendorong perubahan di masyarakat.
Nah, salah satunya adalah Creators for Change ambassadors yang seperti ada Skinny, ada Menjadi Manusia, ada Clarin Hayes, ada Mbak Najwa gitu.
Jadi memang ini salah satu upaya kita untuk mempromosikan atau memberikan edukasi ke masyarakat.
Terlebih dari pedoman komunitas yang kita sudah punya gitu.
Oke, tapi nih ya, ini mohon maaf nih, kadang-kadang juga ada content creator yang nggak tahu kenapa kayaknya trigger.
Teman-teman di sosial media, teman-teman di dunia maya untuk melakukan hate speech.
Kemudian membuli mereka, membuli konten mereka sendiri bahkan.
Agak bingung jadinya untuk kita para penonton, ini mereka mikir nggak sih, kreator ini mikir nggak sih memprediksi tanggapan-tanggapan dari warganet?
Yang menonton hasil kreasi mereka di YouTube khususnya.
Aku mau tanya ini sama Andovi sama Kajo, tapi kita tahan dulu jawabannya. Kita akan balik lagi di CNN Indonesia Connected.
Usai jeda tetaplah bersama kami.
Balik lagi di CNN Indonesia Connected, tadi kita lagi bahas hal yang seru banget nih.
Gimana menggaungkan suara positif di tengah konten konten yang mungkin menimbulkan hate speech atau cyberbullying di sosial media.
Di lini masa khususnya di YouTube. Masih bergabung bersama saya ada Andovi da Lopez dan juga Jovial da Lopez dari Skinny Indonesia.
dan juga ada feliciana winatan kawan kawan saya
Winatan, Communication Manager Google Indonesia.
Kita balik lagi nih, kita mau tanya tadi ke Kak Jo sama Kak Andovi nih.
Kan kalau ngomongin cyberbullying, ternyata nggak sedikit loh content creator yang justru kayaknya men-trigger teman-teman dan juga warganet di YouTube untuk berkomentar yang jelek gitu.
Apa sih sebetulnya, gimana proses berpikirnya seorang content creator untuk membuat konten yang
Ada kesulitan nggak sih untuk memprediksi tanggapan orang lain sebelum
Mengeksekusi konten, boleh ke Kak Jo mungkin?
Oke, kayaknya Kak Jo harus aku tahan karena Kak Jo kita nggak bisa dengar suara Kak Jo. Aku ke Andovi, boleh dijawab?
Oh ya, kalau saya bisa dengar, saya bisa dengar.
Oke, ya jadi menurut saya, jadi gini ya, tugas kita sebagai content creator, gini, nggak semua content creator tentunya sama.
Semuanya ada tujuan.
Ada visi dan ada karyanya mereka masing-masing.
Ya, tapi saya percaya jikalau content creator atau siapa pun yang bikin video atau apa pun karya itu sudah mempunyai sebuah platform.
Di mana kita harus meminimalisir sebisa mungkin efek-efek negatif yang akan keluar dari video.
Tentu sebuah video akan ada efek negatif. Pasti pasti ada orang yang nggak suka.
Mau kita bikin konten semulia apa pun, sebagus apa pun, satu orang pasti ngomong, "Eh, apaan sih, Kak?
Jelek banget, nggak suka.
Tapi tugas kita adalah untuk meminimalisir sebisa mungkin.
Dan saya dan Kak Jo dari dulu selalu bilang, karena kita punya platform dan kita udah di tahap segini.
Dan di mana kita harus tahu nih kita dalam posisi ini dan kita harus membuat sebaik mungkin yang kita bisa.
Kak Jo, halo, udah ada suaranya?
Oke, udah dengar kita.
Nah, Kak Jo, kalau dari lingkungan teman-teman youtuber sendiri nih.
Ada nggak sih yang mungkin kalau di mata Jovial sama Andovi.
Kayaknya kok masih bikin kontennya yang kayak gitu ya, yang trigger-trigger orang untuk berbuat yang negatif lah gitu.
Ada nggak sih?
Dan kalian gimana cara berkomunikasinya untuk ngasih tahu, eh jangan dong, kita positif aja yuk gitu?
Kalau jujur kalau dari saya sih masih banyak ya, tapi itu pendapat saya.
Masih banyak banget.
Saya tuh paling kita tuh harus live by example.
Jadi, saya gini, kalau kita kasih tahuin orang konten dia nggak bagus, konten lo kurang baik.
Kesannya kayak kita preachy banget, kita terlalu mendikte hidup orang.
Jadi kalau kita live by example, kita sendiri nggak melakukan hal-hal seperti itu.
Gue tuh berharap orang mencontoh.
Kelakuan kita.
Dan juga kadang-kadang kalau kita ketemu kreator ini face to face, kita benar-benar ketemu secara fisik.
Kita ngomongin kayak, gue kurang setuju sama konten lo ya, tapi kita nggak minta mereka berhenti upload konten juga.
Tapi kita ngomong, kita kurang setuju sama konten kalian.
Oke, artinya langsung dikomunikasikan ya, ya walaupun tidak akan merusak gimana kreasi mereka.
Untuk membuat konten.
Mbak Feli, aku ke Mbak Feli nih, cyberbullying emang seberapa besar sih isu ini ada di YouTube khususnya?
Dan isu-isu apa lagi yang menjadi tantangan para kreator untuk membawa perubahan positif?
Sebenarnya sih ada beberapa isu yang kita angkat, Mbak, untuk dalam program atau inisiatif Creators for Change ini.
Nah, salah satunya adalah contohnya toleransi.
Gimana cara kita meningkatkan empati juga.
Mungkin yang kita baru-baru ini kita tambahin khususnya di tahun 2020 itu adalah women empowerment.
Women empowerment ini bisa dalam artian atau juga komentar seperti isu-isu yang ada atau contohnya gender based violence.
Atau kekerasan berdasarkan gender. Itu satu.
Dan kedua juga mungkin yang sekarang paling marak adalah cyberbullying, hate speech gitu kan, ekstremisme gitu.
Dan jadi memang nggak terlepas dari itu aja sih, Mbak.
Dan ini adalah salah satu kategori yang bisa kita kumpulkan atau kelompokkan.
Tapi tentunya pasti masih banyak isu-isu yang ada lainnya di luar sana gitu.
Dan cuman ini adalah beberapa kategori yang kita highlight untuk ini program ini.
Oke, tahun ini ada 4 ambasador dari Indonesia, Creator for Change.
Tahun-tahun sebelumnya kita tahu juga ada beberapa ambasador dari Indonesia, ada Cameo Project kalau kita ingat ya.
di tahun dua ribu delapan belas
Tapi tahun sebelumnya ini agak beda kan, ada roadshow-nya, ada off air event-nya, ada gimana caranya mengedukasi mahasiswa lah bahkan ya.
Nah, sekarang di masa pandemi seperti ini Mbak Feli, apa yang dilakukan YouTube dan juga Google Indonesia untuk memaksimalkan suara positif ala kreator konten ini ke masyarakat Indonesia secara luas?
Ya, tentu dengan juga program-program yang gini, Mbak.
Ada yang sedikit berbeda.
ada beberapa perbedaan dari program kreator for change dua ribu dua puluh ini
Salah satunya adalah selain kita berikan kebebasan untuk para ambasador yang baru ini untuk membuat video, tapi juga harus ada call to action.
Jadi karena setiap mereka pasti punya isu atau punya ide terlepas dari video saja gitu.
Gimana caranya kita membangun partisipasi masyarakat dan apalagi keterlibatan masyarakat sangat penting ya these days gitu kan.
Jadi makanya kenapa kami balikan lagi nih ke kreator untuk membuat program.
Atau campaign mereka sendiri gitu kan, dari isu yang mereka ingin angkat.
Jadi dari kami sendiri untuk Creators for Change ini programnya adalah dibantu atau didukung dengan kerjasama dari Uni Eropa, dari juga UNDP dan juga Love Frankie, Mbak.
Jadi yang kita lakukan adalah kita memberikan pelatihan yang tadi Joe dan Andovi juga sudah bilang bahwa pelatihan selama 3 bulan untuk menggodok misalnya konten seperti apa sih yang mereka ingin angkat atau isunya pun.
Mereka bisa langsung dapat bertemu dengan pakar.
Jadi para pakar dari LSM atau dari akademisi.
Jadi mereka langsung bisa brainstorm bareng, bisa duduk dan membahas gitu kan.
Nah, itu yang kita berikan pelatihan untuk ambasador-ambasador ini.
Nah, untuk lanjutannya makanya kenapa kita balikan ke kreasi atau kreativitas ambasador untuk mereka pengen bikin program apa sih atau mereka pengen bikin campaign seperti apa yang ada call to action ya untuk melibatkan masyarakat.

mungkin itu bisa dilanjutkan sama program program lainnya

Mungkin bisa dilanjutkan dengan duo Skinny Indonesian 24 ini.
Aku mungkin ke Kak Jo.
Tantangan creators untuk membawa perubahan positif di tengah keterbatasan.
Kita sekarang lagi di masa pandemi.
Gimana, apa tantangannya dan juga gimana mengatasinya?
Tantangannya terlalu besar.
Mau di masa pandemi, mau nggak di masa pandemi.
Kayaknya udah kayak nggak tahu ya, kalau secara entertainment di dunia maya, orang tuh lebih suka yang kontroversial.
Yang lagi dibahas di banyak media.
Nah, konten positif tuh nggak pernah jatuh di kategori itu.
Nggak pernah sensasional, nggak pernah kontroversial, dan nggak pernah dibahas media.
Jadi emang tantangannya ini selalu ongoing.
Nah, kalau dari gua sebenarnya solusinya adalah.
Semakin banyak konten kreator ngebahas ini.
Sekali sebulan mungkin ngebahas hal yang lebih positif.
Nah, kedua juga tanggung jawab media besar, media apa pun.
Juga kadang-kadang mungkin di waktu-waktu prime time menayangkan hal-hal yang lebih positif.
Soalnya ya itu yang dilihat orang adalah yang negatif terus.
Jadi itu yang menjadi acuan bagi, tadi saya sempat bahas sama Feli.
Konten kreator baru ketika dia mau ngeliat apa nih kesuksesan.
Apa sih yang dibahas masyarakat?
Yang dia lihat, oh yang dibahas tuh yang negatif terus.
Jadi ketika saya konten kreator baru, tiba-tiba oh saya bikin konten yang negatif aja karena saya mau dibahas.
Saya mau dilihat orang.
Nah, inilah PR kita semua sih untuk lebih meng-highlight konten-konten positif.
Oke, artinya good news from Indonesia lah khususnya ya.
Ini yang mungkin bisa disebarkan dari mass media dan juga teman teman influencer yang menggunakan media sosial.
Andovi, apa yang mungkin selanjutnya dilakukan sama Skinny Indonesian 24 untuk tetap menggaungkan suara positif di YouTube?
Secara pribadi gue sama Kajo.
Apa pun yang kita lakukan di masa-masa depannya, di waktu-waktu ke depannya.
Kita akan membawa apa yang tetap membuat kita resah.
Karena hal-hal yang membuat kita resah ini justru akan mendorong hal konten-konten yang positif.

kita sama sekali kena dengan hal tersebut
jadi kita ngapain melakukan hal tersebut

Gue nggak suka memberi contoh ya.
Karena siapa gue untuk memberi contoh.
Tapi kita sebisa mungkin untuk kasih tahu.
Nggak usah kita kontroversi loh.
Ada cara lain untuk melakukan kegiatan content creating.
Atau whatever di dunia internet.
Semoga dari itu orang-orang bisa lihat.
Oke, ini bisa kok, ini jalur yang lazim, ini jalur yang valid.
Oke, siapa kalian memberi contoh?
Well, kalian punya komunitas yang mungkin pesan-pesan yang kalian sampaikan.
Ke komunitas kalian bisa menyebar ke komunitas lain.
Dan suara positif ini bisa didengar untuk seluruh Indonesia.
Oke, terima kasih banyak Andovi da Lopez.
Dan juga jovial.
loda lopez dari skinny indonesia dua puluh empat
Kemudian ada Feliciana Winatan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terus gaungkan suara positif.